Dasar raksasa bulukan.
Kamu cari gara-gara denganku rupanya.
Benar ini Bapak Sinta?
Iya, dulu Bapak sibuk bekerja jadi lupa sama kamu.
Kalau Sinta tadi nggak mau ikut, apa benar-benar akan nonjokin Papa Sinta?
Sudah aku bilang, dia bukan bapak kamu, aku bapak kamu.
Sudah, jangan banyak tanya. Diam.
Kamu mau menolongku ya?
Cepat kau menyingkir.
Biar Om Raksasa yang ngasih pelajaran orang jahat itu.
Anakku ini benar-benar aneh. Dia berteman dengan raksasa. Akan kumusnahkan.
Raksasa ini.
Kau
Kau
Kedatangan kami mau menanyakan tentang anak kami.
Sejak dia lahir, banyak kejadian aneh.
Sampai tadi bapaknya meninggal.
Du, coba kesinikan tangan kamu.
Sumpi sa loob sa bundok. Sa muling nitong.
Pangeran.
Perlihatkan wujudmu yang lainnya.
Aki melihat wujudnya yang lain.
Dia keturunan siluman harimau.
Ini pasti dari Mas Rai.
Makanya sejak dulu aku merasa ada hal yang aneh darinya.
Terus bagaimana, Ki?
Kalian harus meruat dia.
Siluman harimau itu pasti ingin anak ini kembali ke dalam dunia mereka.
Yang tiang yang susah.
Patah si kaji saya kata-kata Ronglan.
Sabar ya, sayang. Sebentar lagi selesai kok.
Mas, bagaimana ini, Mas?
Kamu pegang Sinta ya.
mas mas sinta mas sinta
Mas, Mas.
lepaskan aku aku ingin pulang ke ibu
Bersamaku, kamu akan tinggal di istana.
Kamu akan menjadi penguasa di dunia ini.
Sinta nggak mau, Sinta.
Dasar raksasa bulukan. Kamu cari gara-gara denganku rupanya.
Jangan, jangan, jangan Sinta, jangan, jangan kau gunakan kekuatanmu itu, Sinta.
Pak Mas Duki.
Pak Mas Duki, rumah ini sudah lama tidak ada penghuninya.
Mereka semua sudah pergi entah ke mana.
Dan para pekerja pun semua pada kebingungan.
Saya minta pada Pak Masduki untuk mengelola semua aset-aset almarhum Pak Made.
Karena saya yakin Pak Mas Duki adalah orang yang tepat untuk mengurus semuanya.
Terima kasih, Pak. Saya bersyukur sekali diberi kepercayaan sebesar ini.
Bu, Sita lapar. Beli makanan ya.
Maafin Ibu, Tantri.
Ibu telah berbuat salah sama kamu.
Ternyata yang jahat itu Nak Ray, Tantri.
Dia sudah merebut rumah dan perkebunan kami.
Kami ke sini karena kami ingin bernostalgia dengan rumah ini.
Bu, sekarang Mas Rai sudah nggak ada lagi.
Jadi Ibu, Riris, boleh tinggal di sini.
Terima kasih, Tantri.